Ekor sapi di Desa Pudak Kulon, Kecamatan Pudak, Ponorogo, Jawa Timur mati dalam semalam akibat terjangkit PMK.
Kematian 8 ekor sapi secara beruntun ini terjadi sejak Minggu malam hingga Senin siang.
Dalam video amatir milik warga, 3 ekor sapi di antaranya yang merupakan sapi perah dikubur secara massal.
Kepala Desa Pudakulon menyebut dari jumlah populasi sapi perah sebanyak 1.485 ekor, terdapat 1.157 ekor sapi yang terjangkit PMK.
Sedangkan jumlah sapi mati di kandang maupun disembelih paksa hingga Senin siang sebanyak 215 ekor sapi.
Khusus Pudak Kulon pagi tadi 6 ekor yang dikuburkan, semalam 2 ekor.
Jadi sehari semalam sampai jam ini.
Itu dikuburkan di mana?
Dikuburkan di perbatasan desa dengan Perhutani.
Selanjutnya pada Senin malam 3 ekor sapi perah mati dalam kurun waktu 2 jam akibat terserang PMK.
Puluhan warga bergotong royong mengevakuasi sapi perah milik seorang peternak yang kandangnya juga berada di Desa Pudaklon, Ponorogo.
Bangkai sapi perah ini dimasukkan ke dalam pick up untuk dikuburkan secara massal.
Bupati Ponorogo Sugiri Sancoko yang datang di lokasi langsung meminta dinas terkait untuk melakukan uji laboratorium untuk mengetahui penyebab pasti banyaknya sapi perah yang mati di Kecamatan Pudak.
Ada fenomena yang tidak sekedar virus, menurut saya harus menemukan itu.
Jadi ketika sudah pada proses penyembuhan, sapi sudah mau makan, tahu-tahu mati.
Ini agak hal.
Yang perlu diteliti kembali, perlu didalami, kemudian ditemukan langkah.
Sementara itu, Dinas Perikanan dan Peternakan Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.
Senin siang melakukan vaksinasi PMK terhadap ratusan sapi di sebuah peternakan sapi di Kampung Pasir Ipis, Desa Jayagiri, Lembang, Bandung Barat.
Sapi yang mendapat vaksinasi adalah sapi-sapi yang kondisinya masih sehat atau belum tertular PMK.
Sedangkan untuk sapi yang sudah terjangkit PMK,
Peternak diminta menunggu hingga kondisi sapinya sehat terlebih dahulu.
Sedikitnya ada 400 ekor sapi yang sudah disuntik vaksin PMK.
Padahal masih ada 30.000 ekor sapi di Kabupaten Bandung Barat yang membutuhkan vaksinasi.
Dampak adanya wabah PMK menurunkan harga sapi dari yang semula di kisaran 25 juta.
kini hanya di kisaran 17 juta rupiah per ekornya.
Tim Liputan CNN Indonesia.